Detasemen Khusus 88 Anti Teror Mabes Polri menangkap tiga terduga teroris dalam sebuah operasi di wilayah Soloraya, Jawa Tengah.
Dua terduga ditangkap di wilayah Gondangrejo, Karanganyar.
Sementara satu terduga lainnya ditangkap di Kampung Mipitan, Kelurahan Semanggi, Solo.
Ketiganya diduga terlibat kasus perakitan bom dan meledak di salah satu bengkel di Kecamatan Gemolong, Sragen tahun lalu.
Di Dusun Winong, Desa Jatikuwung, Kecamatan Gondangrejo, Karanganyar, Jawa Tengah.
Densus 88 dibantu petugas Brimob dan anggota Polres Karanganyar menggeledah rumah S dan EM yang rumahnya berdekatan.
Penggeledahan berlangsung Minggu siang sekitar pukul 12.
Keduanya ditangkap di dua lokasi berbeda.
S ditangkap di depan Masjid Al Jamil, sedangkan EM di depan Pasar Sapi Kliwongan, Kecamatan Nogosari, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.
Informasi yang dihimpun di lokasi,
Ditangkap usai melaksanakan sholat zuhur di Masjid Al-Jamil.
Setelah itu, anggota kepolisian bersenjata lengkap menggeledah rumah S.
Kapolres Karanganyar AKBP Henik Marianto mengatakan penangkapan terhadap S dan EM ini.
Merupakan pengembangan terhadap kasus perakitan bom yang meledak di salah satu bengkel di Kecamatan Gemolong, Sragen tahun lalu.
Barusan sudah dilaksanakan oleh rekan-rekan dari Densus 88 penangkapan dua terduga teroris.
Ini lanjutan dari proses pengembangan.
Yang pernah terjadi di wilayah Sragen satu tahun yang lalu.
Jadi bulan Januari, sekitar Januari 2017, jadi mereka merakit kemudian meledak. Nah, ini pengembangannya.
Sementara di Kota Solo, tepatnya di Kampung Mimpitan, Kelurahan Semanggi, Pasar Kliwon, Solo.
Polisi juga menangkap dan menggeledah rumah terduga teroris HS.
Kartika Bagus, Karanganyar.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang